Penangkapan buronan Samadikun Hartono di Tiongkok menjadi langkah maju dalam penuntasan kasus korupsi BLBI.
Apalagi kasus ini sudah berjalan hampir 20 tahun.
Tahun ya.
Namun penangkapan Samadikun juga memicu sejumlah polemik, terutama terkait peran Badan Intelijen Negara yang menangkap buronan korupsi. Usai menjalani pemeriksaan di Gedung Jaksa Agung Muda Pidana Khusus Kejaksaan Agung, Samadikun Hartono langsung dibawa ke Lembaga Pemasyarakatan Salemba, Jakarta Pusat, Jumat dini hari.
Modern menyusul krisis ekonomi 1998. Divonis hukuman 4 tahun penjara dan harus membayar uang senilai 169 miliar rupiah.
Belakangan Samadikun baru menyatakan rencana membayar uang pengganti kerugian negara.
Samadikun mengaku masih memiliki rumah di Jalan Jambu Menteng, Jakarta Pusat dan sebidang tanah di Puncak Bogor.
Penangkapan Samadikun jadi kabar gembira sekaligus menimbulkan sejumlah tanya.
Alih-alih oleh lembaga anti rasuah atau KPK, Samadikun tiba didampingi Kepala Badan Intelijen Negara Sutiyoso.
Tak hanya disambut Jaksa Agung,
Samadikun bahkan tak diborgol.
Perlakuan yang jauh berbeda dibanding buronan kelas kakap lainnya.
Setelah 13 tahun melarikan diri, terpidana kasus BLBI ini dibekuk saat hendak menonton Formula One di Shanghai, Tiongkok.